Ya, kita akan langsung pantau situasi terkini di gedung MK. Sudah ada koresponden CNN Indonesia Rifana Pratiwi di sana.
Selamat sore Rifana. Rifana, apa sejauh ini analisa yang bisa Anda sampaikan terkait sidang sengketa hingga sore ini?
Selamat sore Ferdi, sidang gugatan sengketa pemilu Presiden 2019 saat ini memang masih break untuk menjalani sholat asar.
Dan nanti akan kembali dilanjutkan sebentar lagi. Dan tadi sudah sampai kita mendengarkan jawaban dari Bawaslu.
Terkait dengan permohonan yang disampaikan oleh Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi.
Dan kita akan mengulas sedikit demi sedikit tadi yang sudah disampaikan juga oleh pihak terkait dalam hal ini.
Tim kuasa hukum TKN Jokowi dan juga Kiai Haji Maruf Amin. Ada beberapa poin yang menarik terutama soal ketidaknetralan aparat.
Seperti yang dituduhkan oleh BPN Prabowo Sandi, kemudian adanya laporan dana kampanye yang dituduhkan ini tidak sesuai.
Yang sudah dilaporkan padahal menurut TKN ini sudah melalui persyaratan dan sudah diaudit oleh lembaga konsultan audit independen.
Yang ditunjuk oleh KPU, dan kita akan langsung berbincang dengan Ketua Tim Kuasa Hukum TKN yakni Pak Yusril Ihza Mahendra.
Selamat sore Pak Yusril.
Ya, selamat sore. Oke.
Pak, ini kan tadi sangat menarik sekali bahwa Anda dalam jawabannya mengungkit ataupun berusaha menjabarkan soal ketidaknetralan aparat.
Seperti yang dituduhkan bahwa dalam beberapa waktu sebelum pemungutan suara sebetulnya Kapolri Tito Karnavian sudah mengeluarkan.
Namun itu kembali dipersoalkan. Ini bagaimana, Pak?
Ya, dalam faktanya kami membantah anggapan bahwa telah terjadi secara sistematis dan terstruktur ya.
Menggunakan aparat seperti aparat kepolisian dan aparatur sipil lainnya.
Itu sebenarnya tidak terjadi.
Polisi itu tetap melaksanakan tugas-tugasnya sebagai polisi dalam menegakkan hukum dan menegakkan keamanan dan ketertiban di masyarakat.
Dan sebenarnya tidak terjadi pengerahan.
Dalam mereka supaya mendukung Pak Jokowi.
Itu yang terjadi misalnya, ya diangkat itu kan contohnya yang di Garut ya.
Walaupun kemudian sudah diralat oleh yang bersangkutan, tapi kenyataannya memang tidak pernah ada perintah dari atasan untuk melakukan dukungan kepada Pak Jokowi.
Dan nyatanya juga di Garut diangkat, ya kan di situ Pak Prabowo malah menang.
Jadi gimana ceritanya kalau mengatakan bahwa di situ ada polisi mengerahkan untuk mendukung Pak Jokowi.
Kalau kenyataannya Pak Prabowo menang di situ.
Jangan-jangan aparatnya dukung Pak Prabowo kali di sana.
Nanti dibuktikan ya Pak di persidangan.
Pak, ini yang menarik juga bahwa dari BPN kan dalam permohonannya ini menuduh adanya penyalahgunaan APBN.
Seperti kenaikan gaji PNS, kemudian rapelan gaji ke-13 PNS, pencairan THR yang lebih awal.
Pada faktanya sebetulnya pada saat hasil penghitungan suara jumlah suaranya Pak Jokowi Maruf itu lebih rendah dibandingkan dengan Pak Prabowo Sandi di kalangan PNS dan juga pegawai BUMN.
Artinya memang tuduhannya ini tidak bisa dibuktikan ya Pak ya?
Ya, memang untuk membuktikan korelasinya itu tidak bisa. Ya.
Baik kami maupun mereka juga tidak bisa membuktikan itu.
Jumlah ASN itu kan ada 4,1 juta.
Nah, kalau dikasih kenaikan gaji, dikasih THR, pertama-tama itu kan semua memang sudah diatur dalam APBN.
Dan APBN itu sendiri kan dari hasil kesepakatan dari pemerintah dan DPR, dan juga termasuk di DPR itu ada pendukung.
Mendukung Pak Prabowo juga di sana.
Hanya timing pembayarannya, ya timingnya nggak bisa dihindari juga.
APBN kan hanya berlaku satu tahun.
Jadi ada yang harus dibayarkan, katakanlah misalnya pada bulan Maret ya, memang waktunya sudah menjelang pemilu.
Tapi ya nggak bisa dihindari juga ya.
Kalau nanti dibayar misalnya sudah pemilu, nanti dikatakan wah nanti orang dijanjiin.
Nanti kalau Pak Jokowi nanti dibayar sudah pemilu.
Jadi ini hanya dalih-dalih yang dikemukakan tapi sulit untuk membuktikan.
Seperti juga kenyataannya bahwa kalau memang 4,1 juta ASN itu diberi tunjangan, dikasih THR terus milih Pak Jokowi, itu nggak bisa dibuktikan.
Bahkan ada lembaga survei yang mengatakan bahwa yang memilih Pak Prabowo lebih banyak daripada memilih Pak Jokowi.
Di dalam berkas permohonannya itu ada dua yang baru ya Pak ya.
Ada dua tuduhan baru yang dialamatkan kepada Pak Jokowi Maruf, terutama soal dana kampanye di LHKPN-nya Pak Jokowi.
Kemudian soal status Pak Maruf Amin.
Pencalonannya itu dipersoalkan karena masih menjabat sebagai anggota Dewan Pengawas Bank Mandiri dan juga BNI Syariah.
Nah, ini apakah ini terlalu mengada-ngada karena itu sangat berbeda sekali pada berkas permohonan yang pertama ke berkas permohonan kedua, Pak?
Jauh sekali. Bagaimana?
Kami tanggapi juga bahwa kami sudah meluruskan berdasarkan fakta-fakta hukum yang ada dan diungkapkan di persidangan bahwa dua anak perusahaan dari BUMN itu sebenarnya bukanlah BUMN.
Yang kedua, Pak Ma'ruf itu bukan pegawai. Jadi status Pak Ma'ruf itu sama seperti konsultan hukum, sama seperti konsultan pajak, akuntan yang dari luar yang disewa oleh anak perusahaan dari Bank Mandiri itu.
Ya kalau itu status dia bukan pegawai di sana. Ya kalau mau dipersoalkan sama seperti Pak Bambang Wijayanto juga kan.
Apakah beliau bekerja di tim apa itu DKI apa, dia pegawai DKI atau bukan, pasti akan disangka, oh saya bukan pegawai. Sama aja sebenarnya.
Cuman kami kan nggak pernah mau mempersoalkan itu.
Ini kan di ujung pembacaan setelah Bawaslu ini katanya mereka akan menyampaikan surat kepada majelis hakim yang berisi meminta majelis hakim memerintahkan kepada LPSK untuk melindungi para saksinya dan jangan ada pembatasan jumlah saksi gitu Pak pada sidang pemeriksaan besok.
Nah, ini dari TKN apakah kemudian setuju bahwa saksi tidak perlu dibatasi?
Hanya 5 hari. Ya, kami serahkan sepenuhnya kepada kebijakan majelis ya. Mereka boleh aja meminta saksi berapa aja, tapi kan bagaimanapun juga harus dibatasi.
Karena sidang ini kan harus ada akhirnya dan waktunya memang terbatas. Yang kedua, pelindungan LPSK itu minta kepada majelis melindungi, jelas bukan tugas majelis melindungi.
Tapi kami seperti press conference kemarin katakan kami nggak menghalang-halangi kok, silahkan aja.
Kepolisian juga tidak menghalang-halangi, kalau perlu dilindungi mereka datang ke sini. Jadi sama aja kalau orang mau demo kan dilindungi juga oleh polisi, nggak akan dihalang-halangi.
Sampai hari ini juga nama-nama saksinya juga belum ada disampaikan ke MK. Jadi gimana mau mengatakan bahwa mereka khawatir ditakut-takuti, diancam dan lain-lain.
Bahkan kemarin isunya katanya hakim aja diancam.
Terakhir nih Pak, kalau BPN belum menyerahkan nama
Saksinya dari TKN sudah menyiapkan berapa saksi, Pak?
Sebenarnya saksi kami itu tergantung dari saksi yang diajukan oleh pemohon. Ya, jadi berapa banyak saksi yang diajukan dan.
Kami kan menghadirkan saksi untuk membantah saksi itu. Jadi kami sekarang masih menunggu.
Kalau mereka mengajukan saksi dan saksi itu perlu diterangkan dengan keterangan saksi yang dari pihak kami, ya kami akan ajukan.
Oke Pak, berarti kita tunggu nanti karena besok yang paling utama intinya adalah pemeriksaan saksi dan juga alat bukti.
Bagaimana kelanjutannya, bagaimana nanti majelis hakim memutuskan, masih panjang episodenya.
Dan terima kasih sekali Pak Yusril tadi wawancara kami dengan Ketua Tim Kuasa Hukum TKN Jokowi Maruf Amin yakni Yusril Iza Mahendra Ferdi.
Baik, terima kasih Rifana Pratiwi dari Gedung Mahkamah Konstitusi Jakarta.